Bahkan, kapal tersebut memiliki instalasi pengolahan limbah rumah sakit sendiri dan mampu memproduksi oksigen medis secara mandiri.
Sekarang kamu kan sudah bagus nih tenisnya.
Kereta massal itu ya jangan mahal.
Saat ini, aturan mengenai pencegahan perkawinan anak masih merujuk pada Perda Perlindungan Anak Jawa Barat.
Saya ingin tanya kalau dibandingkan dengan negara lain.
Iya, Koko bantuin lah di sana.
Sebetulnya ini dari data data tersebut banyaknya orang yang mengalami gangguan mental.
Pada 2019, jumlah warga miskin mencapai 9,12%.
Udah keluar-keluar atau masih di rumah aja nih? Lebih
Sama yang kembali sekarang merayakan lagi di tahun 2020.
Corn cheese, ayam, ayam segar. Tuh kecap-kecapan juga ada.
Palubasa dulunya merupakan hidangan yang disajikan untuk kalangan kelas pekerja dengan bahan yang lebih merakyat seperti kelapa yang disangrai.
Pertunjukan berlangsung selama 45 menit.
Lantas, bagaimana sebenarnya hubungan kasus kekerasan yang sadis dengan kondisi kejiwaan yang dialami seseorang?
Mereka bahkan mengadakan pameran ataupun kontes bonsai seperti yang dilakukan di Kabupaten Pati, Jawa Tengah.